Duka mendalam disampaikan oleh Kapten Ricochet Tamavela.
Sang pilot yang sempat dipandu petugas air traffic controller.
Antonius Agung untuk lepas landas.
Di akun Instagram pribadinya.
Serta menuliskan ucapan terima kasih dan duka citanya untuk almarhum.
Petugas Air Traffic Controller atau ATC Airnav Indonesia Cabang Palu.
Meninggal dunia setelah sempat membantu pesawat Batik Air lepas landas.
Dari Bandara Mutiara Sis Al Jufri, Palu.
Detik.com menyebutkan Agung diketahui melompat dari lantai 4 Tower ATC.
Saat terjadi gempa karena bermaksud menghindari atap menara yang roboh.
Agung menderita luka dalam serta patah tulang di bagian kaki.
Tangan hingga rusuk.
Tak hanya Kapten Rico, beberapa warganet juga menyampaikan rasa dukanya.
Melalui tagar Rip Agung dan Selamat Jalan Agung.
Dan saat ini kami sudah terhubung via sambungan telepon dengan Didit KS Radityo,
Selaku Corporate Secretary dari Airnav Indonesia.
Selamat malam, Pak Didit.
Selamat malam, Mbak Hanum.
Baik, Pak Didit, kami keluarga besar CNN Indonesia mengucapkan
Sedalam-dalamnya atas meninggalnya Antonius Gunawan Agung.
Yang menjadi pahlawan untuk penerbangan Batik Air.
Yang merupakan penerbangan terakhir sebelum tsunami ini terjadi, Pak?
Terima kasih Mbak Hanum atas nama Airnav Indonesia.
Kami ucapkan terima kasih atas ucapan duka dari seluruh stakeholder.
Baik masyarakat umum maupun komunitas penerbangan.
Semoga almarhum dapat diampuni segala dosa dan kesalahan.
Dan diberikan tempat yang terbaik di sisi Tuhan Yang Maha Esa.
Pak Didit berbicara mengenai Agung.
Pak Didit, saat ini lokasi berada baru saja dari rumah duka, betul Pak?
Benar Mbak Hanum bahwa baru saja tadi kita memberikan prosesi penyerahan.
Jenazah almarhum Antonius Gunawan Agung kepada keluarga.
Dan pada kesempatan ini dihadiri langsung oleh Direktur Utama Perum LPPNBI.
Atau Airnav Indonesia, didampingi dari Kepala Otoritas Bandara Wilayah 5.
Mewakili Bapak Menteri Perhubungan dan juga Direktur Operasi Lion Air.
Kapten Daniel Putut juga bersama kami untuk bersama-sama menyerahkan jenazah kepada keluarga.
Baik, Pak Didit, pukul berapa tadi jenazah ini sampai dari lokasi tsunami ke rumah duka, Pak?
Boleh Anda ceritakan?
Jadi tadi pagi ketika.
Almarhum seharusnya tadi pagi sekitar pukul 8 pagi.
Kami mengirimkan helikopter dari Balikpapan untuk melakukan evakuasi kepada Saudara Agung.
Mengingat keterbatasan fasilitas rumah sakit akibat gempa di Palu.
Maka kami berencana untuk mengevakuasi Saudara Agung untuk mendapatkan perawatan lebih intensif ke Balikpapan.
Namun Tuhan menghendaki yang lain.
Sebelum pesawat helikopter itu mendarat untuk melakukan evakuasi ke Saudara Agung.
Ternyata Tuhan memanggil almarhum sekitar pukul 10 pagi tadi pagi.
Nah, kemudian helikopter tersebut akhirnya kita arahkan ke Makassar.
Ke tempat rumah duka Saudara Agung.
Walaupun sebetulnya kediaman aslinya ada di Abepura, Jayapura.
Namun keluarga almarhum.
Agung memutuskan untuk memakamkan almarhum di Makassar.
Baik, Pak Didit, ini kita berbicara mengenai kejadian tadi. Pak Didit sempat mengatakan bahwa 20 menit sebelum helikopter ini mendarat,
Dan Agung tidak bisa terselamatkan, almarhum Agung tidak bisa diselamatkan.
Berarti sejak ketika Agung meloncat dari lantai 4 tower ATC tersebut,
Berarti masih ada upaya pertolongan begitu?
Pada saat itu sudah bertugas dua orang, Agung adalah kontroler yang melakukan pemanduan didampingi oleh asisten.
Ketika dari gempa, aku meminta kepada asistennya untuk turun ke bawah dan dia tetap melanjutkan untuk pemanduan.
Sampai dengan memastikan pesawat airborne ditandai dengan retract atau masuknya roda pesawat ke dalam pesawat.
Salam terakhir kepada Kapten Saudara Riko.
Dan sayangnya begitu salam terakhir diucapkan, ternyata gempa membesar, atap tower jatuh.
Dan untuk menghindari kejatuhan atap tersebut.
Saudara Agung berusaha untuk melompat dari sekitar ketinggian 4 lantai dari tower.
Dan posisi jatuhnya tidak sempurna, lompat tidak sempurna.
Sehingga terjadi cedera patah kaki, tangan, dan yang mengakibatkan fatal adalah tulang ekor saudara Agung tersebut.
Teman-teman dan seluruh tim kami sudah membawa Saudara Agung semalam ke rumah sakit.
Dan dilakukan tindakan medis di rumah sakit.
Dan manajemen Airnav Indonesia memutuskan untuk mendapatkan perawatan yang lebih intensif.
Besok pagi atau pagi tadi hari Sabtu.
Kami mengirimkan helikopter untuk melakukan medevac.
Medical evacuation kepada saudara Agung untuk dibawa ke Balai Papanton.
Mendapatkan perawatan yang lebih intensif.
Namun sayangnya Tuhan berkehendak yang lain.
Baik, Pak Didit, Agung memilih untuk tetap melaksanakan tugas sampai selesai.
Dan pesawat take off dengan salam safe flight and take care untuk pilot Rico begitu.
Pak, saya menjadi penasaran, kami pasti juga penasaran Pak Didit.
Agung ini masih sangat muda, kelahiran tahun 90.
Dan bertugas sebagai seorang petugas ATC Airnav.
Keseharian Agung ini seperti apa, Pak Didit?
Kalau Bapak boleh ceritakan pada kami.
Benar, Mbak Agung ini kelahiran tahun 2009 kalau tidak salah.
Kemudian dia baru join sekitar 1,5 tahun yang lalu di Airnav Indonesia.
Dan ini adalah lulusan ATKP Akademi Teknik Penerbangan Indonesia.
Yang mengambil jurusan lalu lintas penerbangan, lintas udara.
Dan sebagaimana pendidikan yang dilalui.
Bahwa memang ditanamkan sikap-sikap untuk profesional.
Kemudian berintegritas.
Dan kemudian juga siap mengabdi sepenuhnya kepada bangsa dan negara.
Menjamin keselamatan penerbangan.
Kepulangan Agung ke Haribaan Tuhan Yang Maha Esa ini.
Membawa semangat kepada kami seluruh insan airnav Indonesia.
Akan menjadi contoh teladan yang bagus.
Bahwa pengabdian kepada masyarakat melalui profesi masing-masing.
Tidak akan putus, akan tertanam di benak seluruh insan airnav Indonesia.
Semoga apa yang dilakukan ini menginspirasi seluruh kaum muda.
Yang di seluruh warga Indonesia, para generasi milenial.
Bahwa rasa nasionalisme kebangsaan mementingkan.
Tidak mementingkan golongan.
Namun lebih kepada keselamatan umum adalah suatu sikap yang sangat mulia bagi kita semua.
Baik, aksi heroik Agung ini telah tersebar tentunya, Pak.
Di semua grup WhatsApp, semua platform digital.
Bahkan nama Agung viral karena kepahlawanan yang sudah dilakukan.
Pak Didit, Bapak tadi sudah berjumpa langsung dengan keluarga almarhum di rumah duka.
Bagaimana dengan rencana pemakaman?
Dan juga dari pihak Airnav.
Adakah bentuk kompensasi untuk pihak keluarga?
Benar Mbak Hanum, jadi karena sebetulnya bapak, ibu atau orang tua kandung almarhum Agung ini.
Bertempat di Abepura Jayapura.
Kami mengakomodasi segala transportasi dan akomodasi selama tinggal di Makassar.
Beserta dengan kakaknya juga.
Insya Allah kakaknya juga akan bisa bergabung besok untuk menghadiri pemakaman.
Saudara Agung yang direncanakan pada hari Minggu besok.
Sebagaimana biasa orang tua, Mbak Hanum, bahwa khususnya ibunda dari almarhum Apung ini.
Dan tentunya kami sangat bisa memahami dan Airnav Indonesia mengucapkan berduka yang sangat dalam.
Dan tadi disampaikan kepada bapak atau orang tua dari almarhum.
Bahwa Airnav Indonesia.
Utama kami, Bapak Noverianto.
Bahwa segenap jajaran Indonesia.
Berduka dan kepada Saudara Agung.
Satu akan diberikan penghargaan kenaikan pangkat dua tingkat pada saat disandang masih hidup.
Dan kemudian yang kedua adalah diberikan segala hak-hak yang bersangkutan sesuai dengan pengabdian masa kerja.
Dan yang ketiga adalah Airnav Indonesia memberikan.
Kesempatan kepada saudara kandung, khususnya kakak.
Diutamakan ke yang bersangkutan.
Apabila berkeinginan untuk melanjutkan karir almarhum untuk bergabung dengan Indonesia.
Maka Airnav Indonesia sangat bangga untuk bisa menerima masuk ke dalam jajaran perusahaan untuk mengabdi kepada bangsa dan negara.
Baik, Pak Didit.
Itu adalah tadi beberapa bentuk kompensasi yang diberikan.
Airnav untuk keluarga almarhum Agung.
Bapak, apabila kita berbicara mengenai tower ATC yang rubuh ini, Pak.
Ini kan Bandara Sis Al Jufri kemarin sempat ditutup dan hari ini kembali dibuka.
Di bawah pengawasan ketat petugas Kemenhub untuk khusus untuk commercial emergency dan juga SAR.
Bagaimana dengan perbaikan tower-tower ATC ini, Pak?
Karena kan akan ada pesawat-pesawat yang masuk untuk menyalurkan bantuan.
Saat tadi siang.
Sudah publikasi NOTAM.
Menyatakan bahwa terjadi displaced threshold.
Dari awalnya runway 2.500 menjadi 2.000 meter.
Dikarenakan di ujung sekitar 500 meter jadi crack atau retakan yang tidak memungkinkan untuk dilandasi atau diterbangi pesawat udara.
Nah, untuk sementara ini.
Kita juga sudah memperbaiki fasilitas komunikasi karena ini yang paling vital.
Utama pelayanan tower.
Harus ada komunikasi.
Kita mendatangkan tadi pagi.
Sudah sampai di Palu.
Dua set komunikasi sebagai satu operasional.
Dan dua set UPS juga.
Dan untuk itulah pada siang hari tadi.
Kita memberikan pemberitahuan bahwa di bandara.
Dinyatakan terbuka.
Untuk hanya dibatasi untuk penerbangan tanggap bencana.
Dan tercatat hari ini sudah ada.
Sekitar 7 penerbangan.
Dua helikopter dan baling-baling yang sudah masuk ke Palu.
Dalam rangka memberikan bantuan logistik.
Dan juga melakukan evakuasi medikal.
Baik, Pak Didit.
Semoga lancar pelaksanaannya untuk penyaluran bantuan.
Via Bandara Sis Al Jufri di sana.
Dan sekali lagi, Pak.
Kami turut berduka cita, Indonesia.
Berduka sekaligus bangga memiliki sosok seperti Antonius Gunawan Agung.
Terima kasih, Pak Didit.
Sudah tersambung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.